Kita ke informasi berikutnya. Satu terduga pelaku penembakan pos polisi di Panton Reu, Aceh Barat tewas setelah dilumpuhkan petugas gabungan di Treskrimsus Polda Aceh, Reskrim Polres Aceh Barat dan Densus 88 Satgas Wilayah Aceh di Kabupaten Aceh Jaya, Senin siang.
Dalam penggerebekan, polisi menangkap tiga tersangka. Dua di antaranya ditembak di bagian kaki, satu di antaranya tewas saat dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Cut Nyak Dhien Meulaboh.
Menurut Kabid Humas Polda Aceh, Kombes Pol Winardi, Selasa siang, satu petugas mengalami luka sabetan senjata tajam karena diserang tersangka.
Dugaan sementara motif tersangka menembak pos polisi karena sakit hati, karena polisi sedang melakukan penyelidikan terhadap kasus tambang emas ilegal di Aceh Barat.
Pada saat kita lakukan penggerebekan, terjadi perlawanan dari ketiga tersangka.
Nah, tersangka AD.
Itu melakukan perlawanan kepada petugas dengan menusuk sangkurnya ke arah petugas mengenai body face.
Jadi kebetulan anggota kita menggunakan body vest, karena itu besi, akhirnya terkena di ketiak sebelah kiri.